Mending kita umpetin di bawah bantal aja. Jangan, jangan. Mendingan.
Pak Srikiti lihat ada anak santri yang keluar nggak? Oh, lihat Ustaz.
Biasa, ini dia juga. Haikal, Asun, Trio Bemo. Iya, nggak salah lagi.
Mereka tuh ngapain ya mau keluar? Pasti mereka mau kelayapan dan bikin ulah lagi nih. Terus cara mereka.
Keluar pasti ngerjain Pasrikiti kan? Padahal ini bulan Ramadan loh. Tenang aja Pasrikiti. Begitu mereka pulang, mereka.
Akan saya kasih hukuman yang seberat-beratnya. Oh, tenang Ustaz, jangan, jangan dihukum, jangan dihukum. Kenapa emang? Sebab
Mereka nggak ngerjain saya. Ngerjain? Iya. Lo terus keluarnya gimana dong? Jadi begini Ustadz, itu bocah pada keluar, emang saya.
Kasih izin sebab udah jawab tebak-tebakan saya. Makanya saya izinin keluar buat beli bukaan puasa begitu.
Pasrikiti.
Lari kenceng banget. Iya, Kak, cepet banget.
Pokoknya kita harus kerjain mereka. Oh, gimana caranya?
Aku punya ide. Apa? Kan dia biasanya cuma ngagetin kita pakai petasan.
Jangan, Kal. Sayang tahu uangnya kalau buat beli petasan.
Itu mah sama aja kita orang ngebakar uang.
Ya udah, gak apa-apa.
Kita itu balas dendam.
Biar mereka itu kapok.
Apalagi mereka pasti kan anak sekitar pondok pesantren Kunanta.
Pasti tarawihnya di pondok pesantren Kunanta kan?
Pokoknya kita harus kerja sama.
Pakai uang aku aja udah.
Ini tuh buat ngerjain mereka.
Pilih, pilih yang kenceng.
Beli yang mana, Dek?
Ini sama ambilin itu, Sobri.
Ini banyakin nih.
Ya, jatuh. Iya.
Ini berapa, Bang?
terima kasih bang
Sini Amalia duduk.
Sini ya.
Semuanya anak-anak dengerin.
Ustazah itu tahu banget gimana rasanya haus dan juga lapar orang yang berpuasa.
Tapi bukan berarti kamu itu sengaja kumur-kumur ya.
Kalau emang adem itu nggak apa-apa, karena zaman dahulu Rasulullah SAW juga membasahkan kepalanya agar terasa dingin saat beliau berpuasa.
Memangnya berkumur-kumur itu tak boleh, Ustazah?
Bukan nggak boleh, tapi kata ulama itu makruh.
Takutnya air yang dibuat kumur-kumur tuh ketelan.
Aing, Utami.
Makruh itu tidak sampai dilarang kan?
Nah, bener itu.
Jadi makruh itu berasal dari kata karohah.
Yang artinya benci.
Atau biasa disebut juga dibenci.
Nah, karena makruh itu dibenci, lebih baik kita tidak melakukannya.
Untuk bertindak hati-hati.
Supaya tidak sengaja ketelan nanti airnya.
Nanti batal puasanya.
Sob.
Ini petasannya.
Atau enggak kita ketahuan.
Gak bakal ketahuan.
Asal nggak dilihat sama orang lain.
Kak, tapi ini bahaya juga, Kak.
Kita harus berhati-hati deh, Kal.
Ya, tapi ngumpetinnya di mana sekarang?
Jadi bilangnya.
Haikal, Asun.
Udah ngabuburitnya.
Alhamdulillah kalau udah mah.
Yaudah, kita boleh masukkan Pak Srikiti.
Siap-siap mau buka puasa.
Baiklah kalau begitu.
Apa Pak Ustadz?
Ustadz Musa yang mulia dan santun mau lihat takjil yang kalian beli.
Ustadz, tapi takjil kita enak, Pak Ustadz.
Jadi takutnya Pak Ustadz minta.
Kalau kalian gak mau kasih lihat takjilnya.
Takjil itu jangan kalian minum.
Oke apa?
Mau diminum apa dipakai mandi?
Bayangkan pakai mandi lengket-lengket badan kalian.
Ngeri.
mending kasih lihat sini takjilnya
Ini cuma ada gara-gara WhatsApp doang nih.
Ada klepon.
Handphonenya pakai mode getar.
Getarannya berasa sampai ke hati.
Apalagi yang WhatsAppnya Ustazah Nuyuy.
Siapa tuh ada berita penting nih.
Dan santriwati berkumpul sekarang juga di ruang makan.
Udah kalau gitu saya ngajak santriwan nih kumpul di ruang makan dulu.
pasti ya ustadz
Udah pada masuk ke dalam.
Saya makin yakin ada yang gak beres.
Bisa jadi begitu, Ustaz. Cuma.
Mereka kabur tiba-tiba.
Masih ada yang nggak beres.
kita pastikan gitu ya
Hei,
Mending kita taruh.
Mending kita umpetin di bawah bantal aja.
Aduh.
taruh mana nih
Kalian semua ditunggu di ruang makan. Kalian kenapa ya? Kok mukanya pada tegang?
Tegang? Enggak. Ya. Enggak, Pak Ustadz. Kita tuh nggak tegang, Pak Ustadz. Tegang itu apa sih, Pak Ustadz? Tegang. Itu menara listrik. Ada tulisannya tegangan tinggi. Kalau pegang tuh.
Pasti ada yang kalian sembunyiin. Hah? Gak biasa-biasanya kalian pergi gak ucap salam.
Udah jangan bodong. Bohong, Udah, minggir sedikit.
Apa yang kalian sembunyiin? Pasti ada yang
Beres. Pasti ada yang kalian sembunyiin.
Pasin.
Lepas.
Oh, Ustazah Nuyuy. Pantes getarannya nyampe ke hati. Halo, assalamualaikum. Ustazah Nuyuy. Iya, ini anak-anak langsung.
Mau saya bawa ke ruang makan sekarang? Iya, sekarang juga. Iya. Sun, enak-enak ini siang-siang puasa-puasa ngadem di bawah pohon, Sun.
Iya Kak, kalau di sini mah adem banget Kak daripada di luar. Tapi lebih baik kita batal aja kali ya Kak.
Jangan dibatalin, nanti kalau ketahuan Ustadz Musa gimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, waduh. Panjang umur, Ustaz. Panjang umur.
Berarti kalian berdua lagi ngomongin ustadz dong. Kalau enggak, kalian lagi ngapain di sini? Kita lagi ngadem di sini, Pak Ustadz. Soalnya.
Tadi cuacanya panas banget, Pak Ustadz.
Kalian ini bener-bener ya, punya niat batal puasa cuma gara-gara kepanasan dan nggak jadi batalin.
Karena takut sama Ustadz Musa gitu. Oh iya, jelas Jangan dong, nggak boleh kayak begitu ya. Puasa itu.
Diniatkan karena Allah untuk mencari pahala di bulan Ramadan. Jangan mempertahankan puasa.
Karena Ustadz kepanasan sedikit mau batalin puasanya. Ya, nggak boleh kayak begitu.
Sampai jumpa lagi.